Instruksi Presiden Joko Widodo terkait dengan harga daging sapi murah menjelang Ramadan disambut cukup baik oleh masyarakat.
Instruksi ini diharapkan dapat segera direalisasikan.
Lonjakan harga daging sapi menjelang bulan puasa yang telah menyentuh Rp120.000 per kilogram.
Membuat konsumen berharap pemerintah dapat segera menurunkan harga.
Instruksi Presiden mengenai harga daging sapi di bawah Rp80.000 per kilogram.
Sangat dinantikan oleh masyarakat untuk direalisasi. Minggu kemarin saya belanja masih 115, sekarang udah 120. Ya pengen banget lah murah, alhamdulillah banget.
Namun, pedagang pun berharap pemerintah mengeluarkan kebijakan yang menguntungkan semua pihak.
Lokal, yang seger, yang bagus. Terkecuali intinya kalau daging lokal ini diturunin kebijakan dari pemerintah, baru oke.
Asosiasi Pedagang Daging Indonesia atau APDI mengapresiasi hasil kerja pemerintah.
Yang ingin menciptakan stabilitas harga daging sapi di pasar.
Untuk bersaing dengan harga umum yang diberlakukan pihak swasta.
Keputusan pemerintah menjual daging sapi murah.
Merupakan realisasi dari paket kebijakan ekonomi jilid ke-9.
Yang telah diresmikan Januari lalu.
Dalam posisi ini.
Harga itu ada dua.
Harga umum yang ada sekarang di pasar.
Dan harga pemerintah.
Yang pemerintah sebagai pelaksana pelaku operasi pasar itu.
Menunjuk beberapa BUMN yang ada.
Dengan adanya pemerintah melakukan tindakan seperti itu,
Saya melihat tidak ada gejolak.
Nah, dengan tidak adanya gejolak ini,
Ini satu keberhasilan langkah pemerintah.
Secara langsung mengambil sikap kebijakan ekonomi jilid 9.
Fluktuasi harga daging sapi di Indonesia, terutama di Jakarta,
Memang bukan hal baru.
Dan kerap kali membuat konsumen serta pedagang resah.
Masyarakat berharap wacana dari pemerintah tersebut dapat menjadi kenyataan.
Muhammad Ilham, Jakarta.